Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ketemu lagi di Kultum Ramadan, Gapai Kemuliaan.
Alhamdulillah, udara begitu segar, suasana begitu indah, langit begitu terang.
Coba bayangkan, ketika kita menarik nafas yang dalam, pada saat itu berpengaruh ke dalam tubuh kita.
Pikiran kita bersih dan kemudian kita bisa berpikir dengan jernih.
Sesuatu yang kata Nabi Muhammad SAW yang senantiasa kita lupakan.
Yaitu waktu luang dan kesehatan.
Mudah-mudahan kita semua bisa menghargai udara seperti ini gratis.
Kemudian pandangan yang bersih ini gratis.
Telinga yang bisa mendengar gratis.
Jantung dan paru-paru menghirup oksigen seluruhnya pun gratis.
Semuanya adalah karunia nikmat yang harus kita senantiasa syukuri.
Mudah-mudahan Anda, saya semua, kita menjadi orang-orang yang dipenuhi dengan rasa syukur kepada Allah.
Apabila kita bersyukur, Allah akan tambah nikmat.
Tapi hati-hati, kalau kufur azab Allah akan pedih.
Mari kita nikmati hari yang penuh barokah ini.
Dengan mengungkapkan perasaan syukur atas apa saja yang telah Allah berikan.
Ketika tidur, ketika bangun, ketika makan, ketika melihat, ketika mendengar.
Apa saja adalah nikmat yang telah Allah berikan.
Ingat, Nabi mengatakan dua kata yang harus selalu kita syukuri.
Waktu yang luang dan badan yang sehat.
Namun kali ini saya tidak membahas tentang rasa syukur.
Mungkin sudah banyak dibahas.
Tetapi badan yang sehat itu sangat mempengaruhi kondisi jiwa.
Saya belum lama kurang enak badan.
Saat itu sudah janji untuk peresmian tim sepak bola Patriot 165.
FC atau Football Club.
Tetapi saya dalam keadaan demam.
Saya harus mengambil keputusan.
Saya harus tetap tidur.
Dan mengatakan saya sakit.
Tetapi sesuatu yang mengajarkan saya.
Meskipun saat itu saya demam.
Sholat sudah dimulai.
Dan saat itu tiada kata.
Tidak ada tawar-menawar.
Bahwa saya mengatakan.
Ah, sholat subuh saya nanti saja jam 8.
Kita harus berwudu.
Kita harus segera tegak.
Kita berdiri seraya tangan.
Kita mengucapkan Allahu Akbar.
Pada saat itu apa yang terjadi?
Bahwa secara fisiologi.
Secara fisik kita bergerak.
Langsung jiwa kita pun bergerak.
Dan anehnya saya pergi ke lapangan C, Senayan.
Untuk memberikan ceramah.
Dan sekaligus peresmian tim sepak bola Patriot 165 Football Club.
Club. Apa yang saya dapatkan?
Barulah saya mengerti.
Mengapa kok sholat itu dipaksa oleh Allah?
mengapa diberikan solat itu dipaksa oleh allah
Jam tertentu harus sholat tepat waktu.
Karena pada saat itulah.
Kita harus melaksanakan sebuah perintah.
Di mana ketika sholat dilakukan.
Fisiologi kita mempengaruhi jiwa kita.
Cara berjalannya seperti apa?
Dan itu juga menggambarkan pekerjaan pun cepat.
Orang Korea juga sama.
Dan mereka akhirnya menjadi dua negara yang saling bersaing.
dan terkait dengan perjalanan mereka
Teknologinya, perdagangannya menguasai dunia.
Jadi ingat tidak?
Bagaimana Nabi Muhammad SAW berjalan?
Dia berjalan laksana menuruni bukit.
Artinya bahwa fisiologi, fisik kita.
Mampu mempengaruhi jiwa kita.
Oleh karena itu,
Lakukan perintah Allah, yaitu sholat.
Lakukan tepat waktu.
Dan ucapkan kata-kata positif.
Dan yang ketiga.
Yang belum saya sampaikan kepada Anda.
bagaimana kita bisa menjaga kemampuan kita
Kita mampu mengelola pikiran kita.
Artinya, badan kita akan mempengaruhi jiwa kita.
Kata-kata kita, mempengaruhi pikiran kita.
Kata-kata positif mempengaruhi hati kita.
Seperti zikir-zikir yang senantiasa kita ucapkan.
Yang ketiga adalah kemampuan.
Untuk senantiasa berpikir dan bertindak secara positif.
Caranya adalah kita mampu fokus kepada hal-hal yang positif.
Kisah lalat dan lebah.
Meskipun dia ada di taman yang seperti ini.
Yang ditemukan oleh lalat apa?
Kotoran, sampah, dan hal-hal yang berbau busuk.
Namun apabila kita pelajari lebah.
Meskipun dia ada di tempat sampah.
Yang ditemukan tetap saja bunga.
Oleh karena itu,
Selain fisik kita sehat,
Kata selalu positif dengan zikrullah.
Yang ketiga adalah kemampuan.
Untuk mengendalikan hati dan pikiran kita.
Untuk berpikir seperti lebah.
Allah telah mengajarkan kepada kita.
Falhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah telah mengkaruniakan jiwa kebaikan dan keburukan.
Beruntunglah siapa yang mensucikan.
Rugilah siapa yang mengotorinya.
Mereka melakukan sebuah riset.
Bagaimana membangun mental state.
Atau kondisi mental yang positif.
Dipengaruhi oleh fisiologi yang sehat.
Kata-kata yang baik.
Dan pikiran yang fokus.
Kita sudah melakukannya.
Rakaat sehari semalam.
Di dalam sholat yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla.
Bukti bahwa umat Islam.
Kelak akan menjadi raja.
Untuk alam semesta raya.
Karena dia dikaruniakan Allah.
Kunci untuk mencapai keberhasilan.
Kuntum khairu ummatin.